Baju olahraga full darah semua.
Pas saya masuk ke kolong kontainer, saya teriak-teriak, Farel, Farel, Farel, gak ada. Ya kan?
Saya ngelihat posisi motor yang itu udah begitu, pikiran saya udah yang enggak-enggak lah gitu kan.
Waduh, nggak ada.
Ternyata anak saya dengar saya manggil ayah, ayah, tapi saya nggak dengar, posisi itu rame.
Ya, anak saya jawab, "Ayah, aku dengar kok suara ayah, ngapa ayah nggak marahin aku?"
Farel, siswa SD Negeri 2 Bekasi Kota, Jawa Barat ini merupakan salah satu korban kecelakaan truk kontainer pada Rabu pagi di Jalan Sultan Agung, Bekasi Kota.
Farel merupakan satu dari 7 anak yang masih dirawat di Rumah Sakit Ananda.
Farel sering kali meringis kesakitan setiap kali sakit di kakinya muncul.
Ya, akibat kecelakaan itu, Farel menderita patah tulang pada bagian kaki kanannya.
Orang tua, Farel dan temannya saat itu baru keluar dari sekolah dan sedang menunggu untuk dijemput pulang.
Ayah Farel Andi Fikriadi yang hendak menjemput anaknya menceritakan,
Meski telah mencari-cari Farel di lokasi kejadian,
Namun dirinya baru bertemu dengan sang buah hati di rumah sakit.
Kepada orang tuanya, Farel bercerita saat itu dirinya diselamatkan oleh pengemudi ojek online ke Rumah Sakit Ananda.
Yang berjarak sekitar 600 meter dari lokasi kejadian. Orang
Tua Farel mengatakan pasca kejadian anaknya mengalami trauma.

Farel tidak sendiri di ruangan Sakura ini.
Dia dirawat bersama dua siswa SD lainnya.
Rata-rata korban anak mengalami patah tulang pada kaki.
Namun korban lain, Maulana, mengalami luka pada
farel tidak sendiri di ruangan sakura ini dia dirawat bersama dua siswa sd lainnya
Selain 7 pasien anak, Rumah Sakit Ananda juga merawat 2 orang dewasa, salah satunya.
Rojali. Rojali merupakan sopir mobil box.
Yang terekam kamera sempat melambatkan mobilnya di sekitar.
Sekitar kejadian untuk menyaksikan kejadian sebelum akhirnya.
Tower layanan jaringan di area itu menimpa mobil boxnya.
Rojali berhasil selamat dari maut, namun kenek mobil box itu meninggal dunia.
Rojali harus menjalani operasi mata karena pecahan kaca.
Manajer Humas Rumah Sakit Ananda menyatakan,
Total ada 23 korban yang sempat dilarikan ke RS Ananda pada Rabu siang.
Hingga Kamis siang, 3 pasien di Ananda dinyatakan meninggal.
9 masih menjalani perawatan dan 11 di antaranya sudah pulang.
Jadi mereka boleh pulang.
Yang dirawat itu karena mereka harus diobservasi.
Ada 4 lainnya itu harus dilakukan tindakan operasi.
Terkait biaya pengobatan, berdasarkan keterangan keluarga korban,
Biaya rumah sakit sebagiannya akan ditanggung Jasa Raharja.
Yakni sebesar 20 juta rupiah.
Sementara untuk sisa biayanya belum diketahui apakah akan ditanggung keluarga.
Atau dilimpahkan ke BPJS.
Selain santunan, pihak keluarga berharap pemerintah Kota Bekasi.
Dapat mengevaluasi keamanan.
Keamanan di sekitar area sekolah.
Menanggapi hal ini, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang mengunjungi korban pada Kamis siang
Menyerahkan evaluasi keamanan ini ke PLT Wali Kota Kota Bekasi, Tri Adianto Cahyono.
Pasti itu dilakukan khususnya sekolah-sekolah yang nempel di jalan besar ya.
Kalau sekolah di daerah komplek apa relatif kan lebih resiko lebih kecil.
Tapi kalau di jalan-jalan besar seperti ini.
akan kejadiannya sangat besar
Kejadiannya saat jam istirahat, anak-anak jajan di luar, apa dan sebagainya.
Nanti tentu Pak Tri yang akan melakukan respon.
Selain ke Rumah Sakit Ananda, korban kecelakaan juga dibawa ke RSUD Bekasi.
Dari 11 orang yang dibawa ke RSUD Bekasi, 7 di antaranya meninggal dunia. Suci Bancin,